Terkait unjuk rasa yang akan dilaksanakan Jumat besok, Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Jusuf Kalla tetap akan berkantor di istana.
Hal ini disampaikan oleh Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Jusuf Kalla saat menggelar jumpa pers di Istana.
Wakil Presiden Jusuf Kalla berpesan agar unjuk rasa dijalankan dengan damai, apalagi aksi ini mengatasnamakan umat Islam yang menentang penistaan agama.